Acara hitung mundur 100 hari jelang Piala Dunia Usia 20 digelar PSSI di Stadion Utama.
Gelora Bung Karno pada Kamis. Acara ini turut dihadiri Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin
Amali, pelatih timnas U20 Sintayong, hingga perwakilan pemain. Prosesi hitung mundur ditandai
Dengan tendangan penalti oleh Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan alias Iwan Bule dan juga
Sintayong. Menpora Zainuddin Amali berperan sebagai penjaga gawang. Dalam acara ini, Ketua
PSSI dan Kemenpora juga membahas mengenai penyelenggaraan turnamen agar dapat berjalan.
Dengan sukses. Masing-masing. Nah, kita berharap dari U20 di Indonesia.

Seluruh komponen masyarakat. Sementara itu di tempat terpisah, Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo.
Berharap wilayah-wilayah rawan konflik yang akan menjadi tempat pertandingan harus siap melakukan.
Penjagaan sesuai dengan standar FIFA.
Wilayah-wilayah yang nanti akan.
Sendiri akan dihelat di Indonesia pada 20 Mei hingga 11 Juni 2022.
Turnamen tersebut akan dihelat di enam kota yang berbeda.
Tim Liputan CNN Indonesia.